Udah aman, Be. Tuh. Lo nggak bisa kabur.
Oh. Bagus lah kalau gitu udah nangkep, tapi lu goblok. Rasain. Kenapa lu ikat di sini?
Ntar kalau orang lihat bagaimana, berapa urusannya nih? Paham lo? Aja. Wow. Aduh, lu ngapain? Iya, anu, ponakan.
Kenapa lu ikat di sini? Aduh, gimana? Mendingan lu bawa ke dalam deh ya sekarang ya. Iya, siap.
Aya naon Babe? Ih, riuh pisan. Ada bocah yang nyusup ke gudang beras kita. Bocah? Maknya bocah make bisa nyusup.
Sagala rek naon atuh? Iya. Ini gue juga nggak percaya. Masa
Sama si Cungkring nggak bisa ngatasin. Ento. Ya udah tuh Babe, ayeuna mah ngoplos berasnya tuh di stop dulu. Bisa dilaporkan ke polisi.
Nanti kita tuh di penjara. Takut nggak di penjara? Benar, benar, benar, benar. Ini.
Babe mesti ke sono nih, ngontrol gudang beras nih. Ini udah nggak bener nih.
Ya, Babe berangkat dulu ya.
Hati-hati ya. Iya.
Lu sekap di mana tuh anak sekarang? Aman dah. Be, be, be, be, maaf nih.

Cungkring lah, lupaan. Lu juga sih. Bener lu yang nangkap. Katanya lu. Cungkring nangkep batu. Enggak.
Dua-duanya bejo. Di mana nih? Di mana? Lu sekepnya di mana? Oh, tenang, tenang. Ngebohong lu. Ngebohong. Udah aman, Be. Tuh. Lo nggak bisa kabur tuh.
Bagus lah kalau gitu udah nangkep, tapi lu goblok. Rasain. Kenapa lu ikat di sini ntar kalau orang
Lihat bagaimana berapa urusannya nih? Paham lo? Aja. Wow. Aduh, lu ngapain? Iya, anu, ponakan. Kenapa lu ikut di sini? Aduh, aduh. Bagaimana? Mendingan lu bawa ke dalam deh ya sekarang ya. Iya.
Siap, siap, siap. Gimana sih lo? Bang Kasan, masa saya juga disekap? Saya kan temen ngajinya Mamat, anaknya Bang Kasan. Oh, yang tadi.
Protes lo ya? Aduh, ini nggak main teman-temanan, nggak main saudara-saudaraan. Ini perkaranya belibet.
Banget nih. Enggak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Saya Nopal. Saya Dika. Ada apa ya? Gini, saya pengen
Ketemu Pak RT, mau lapor. Saya di sini RT-nya. Mau ngapain lagi ya? Mau fitnah ya? Nggak boleh, anak kecil.
Nggak boleh fitnah. Temen saya Milka sama Odi lagi disekap sama penjaga gudang berasnya Bang Kasan.

coolael itu eh apalagi lihat buktinya udah deh ini lihat nggak ada yang temen yang bisa ke museumsan
Disortir ya, jangan kate plastik nih ya.
habis kalau aja apa lagi lihat buktinya udah ada nih lihat enggak ada ya temen yang disitket ke anti oksidasi

Apalagi lihat buktinya udah ada. Nih, lihat nggak ada nggak temen?
Yang disekep sama Bang Kasan.
Nggak ada kan?
Buat apa lagi Bang Kasan juga ngumpet-ngumpetin temennya?
Nggak diuntungin buat Bang Kasan.
Ya kan sebenarnya Bang Kasan takut.
Kalau rahasia ini terbongkar, ya kan?
Makanya teman-teman aku disekap.
Dan aku juga udah tahu kalau Bang Kasan itu.
Menjual beras yang asli.
Tapi dicampur dengan beras plastik.
Ya, ngomongnya balik ke situ lagi, balik ke situ lagi.
Beras plastik lagi, beras plastik lagi.
Aduh, bagaimana sih jadinya nih?
Tahu nggak nih?
Saya dari dulu nih ngejual beras asli.
Kalau jadi nasi yang masak ini nih Bang Kosim.
Dia kan buka warung nasi.
Jadi dia yang masak.
Udah deh, nggak usah ngegosip.
Kasih isu sama orang ya.
Pulang belajar biar bener.
Biar pinter ntar jadi pejabat.
Duh, maaf nih ya Pak RT.
Bentar lagi anak gua mesti ngirim 3 truk hari ini.
Nah, semua jelas kan?
Barang bukti semua nggak ada.
Teman kamu juga di sini nggak ada.
Jadi kita nggak usah timbulin fitnah buat Bang Kasan. Ya.
Yang Pak RT bilang benar.
Pak RT, jangan lupa.
Kalau ada apa-apa ngomong aja.
Saya kan ikut milih Pak RT. Ya.
Begitu Pak RT, terima kasih nih.
Ya. Sama-sama, makasih. Iya.
Udah, balik, balik, balik deh.
Puyeng pala saya begini jadinya.
Masak nasi yang bener.
Ikan.
Dika, Rafa.
Masya Allah, Babe.
Mudah-mudahan aja Babe bisa tobat.
Cuman gara-gara gelas plastik.
Supaya kagak ketahuan orang-orang.
Ya Allah, ampunin Babe Mamet.
Itu kan anak-anak yang tadi di depan gudang beras Babe, Dika.
Kayaknya nggak mungkin lagi deh kita lapor ke Pak RT.
Karena kan harus kita yang ngebebasin Milka sama Odi.
Kita kan sulit masuk ke gudang beras punyanya si Abang Kasan.
Aku Nova, temennya Milka.
Aku Dika.
Oh, kamu anaknya Bang Hasan ya?
Aku lagi mantau gudang beras babe kamu.
Aku tahu kamu mau bebasin Milka sama.
Oh iya, bener tuh.
Sama teman kita yang satu lagi tuh.
Yang kurus, hitam, dan pokoknya jelek deh mukanya, kribo lagi deh.
Kamu bisa nggak tunjukin jalan masuk gudang beras babe kamu?
Tapi yang aman ya.
Ikut aku yuk.
Oh, tenang jadi dong.
Jangan takut kalau masalah duit mah nggak kelihatan.
Tinggal gesek aja udah.
Malah telepon-teleponan, ingat tugas lu.
Lu tuh disuruh jagain gudang beras. Sekarang.
Takutin pakai suara.
Kamu yakin kalau itu bakal takutin mereka apa?
Mat, kamu setuju gak?
Kamu masih simpen kan menu-menu?
Yang apa itu namanya yang biasa kamu serem-seremin si Odi, takut-takutin yang itu.
Dulu.
masih ada mas
Gua. Lu, gara-gara lu nih. Lah.
Suara apa itu?
Dari dulu setan.
Lu mau ngeledekin gua?
Lu bawa kaset ya?
Dulu. Lah.
Ngumpet ini mah.
Itu bener ini.
Dulu, ya dulu dulu apa?
Bentaran ya setan.
Sini ini. Bodoh. Iya.
Takut. Mau kunci.
Keluar.
Kalau mau diri bareng udah ayo.
Bisa diri nih.
Mbok aku dulu toh.
Yang masuk toh.
Aku masak di belakang loh.
Kenapa jadi begini sih?
Bangunin tuh kayak mereka berdua nih.
Si Noval bangunin Milka.
Dilus-lus pelan-pelan.
Buruan buka talinya.
Kita harus cepat-cepat keluar dari sini.
Berarti lu salah satu biang keroknya ya?
Saya juga nggak setuju kalau babe saya bikin kesalahan kayak gitu.
Yaudah deh.
mendingan kita sekarang keluar yuk
Iya, aduh, DL dah derita lu.
Gondrong diri yo.
Bagaimana diri?
Ya lo ngangkat badan lu lah.
Gua yang tuaan lu seret-seret.
Kalau gini aja lo ngaku tua.
Aduh, sakit semua gue bekas dikit.
Ada tali sumbu, gua tahu ini.
Ini bocah ini mau ngerjain gua.
Masih ada satu senjata lagi nih.
Satu, dua, tiga.
Eh, congkring.
Dewi keberuntungan lu tuh sekarang udah jauh.
Buset, udah kayak telur asin gue digabahin begini.
Tuh, tuh, tuh.
Siapa yang berani nih?
Siapa yang berani nih? Hah?
Gue sumpahin lu.
Kalau jatuh ke bawah lu.
Jangan-jangan nih anak-anak nih kabur lagi kali ini.
Gimana sih cungkring sama si Bejo jaganya sih?
Jaga anak segitu aja.
Jangan-jangan bener dia kabur nih.
Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada apa?
Ada anak saya lagi si Mamat.
Cang, bukan kondangan, pasti mau ngajak ulang tahun.
Saya mendapat laporan dari para warga.
Kalau mereka ini memberi beras sintetik dari Bangkasan alias beras plastik.
Enggak bener tuh Pak RT.
Pak RT udah kemakan fitnah itu berarti.
Ini bukan fitnah, tapi ini adalah bukti.
Dan saksinya juga sudah banyak.
Yang sebenarnya Bang Kasan menjual beras yang asli, tapi dicampur dengan beras plastik.
Wah, wah, wah, wah, ini anak kecil.
Wah, bukan main. Kurang ajar lu Kasan ya.
Orang kampung ini semua.
Lu bikin pada mules, lu kudu tanggung jawab kasan lu.
Hah? Lu kudu tanggung jawab atas perbuatan lu.
Jangan didengar nih anak kecil, ya, dia belum lahir.
Emak bapaknya udah ngutang sama gue di sini nih.
Tahu nggak nih? Ini bukan anak sini dia.
Kalau nggak percaya, saya ada buktinya.
Ini beras plastik, dia mengambang.
Ini beras yang asli, dia tenggelam.
Saya baru ngambil sampel.
Sampel beras ini di gudang beras Bangkasan.
Fitnah nih, fitnah Pak RT, jadi percaya.
Untuk informasi yang lebih jelas, tolong Bang Karsa ntar jelaskan di kantor kelurahan.
Ya, sekarang ikut saya.